Perasaan saya kan di dunia ini saya ini merasa sendiri. Nah, cacat sendiri, tidak ada orang saya cacat seperti saya gitu.
Tujuan saya kan kalau saya masih bisa bekerja, itu tujuan saya, keinginan saya kan tidak gumantung kepada saudara gitu, ingin mandiri.
Sehari nggak mesti makan gitu. Kenapa kamu yang nggak makan?
data susena setahun dua ribu dua puluh menunjukkan
Mencatat bahwa jumlah penyandang disabilitas di Indonesia mencapai 22,97 juta jiwa.
Dari jumlah tersebut, angka terbanyak ataupun jumlah terbanyaknya adalah pada usia lansia.
Dan kisah berbuat baik pada kali ini adalah tentang kegigihan seorang laki-laki penyandang disabilitas di Ponorogo, Jawa Timur.
Meski fisiknya tidak sempurna, namun ia tetap bisa menjalankan kehidupan sehari-hari.
Bahkan ia dianugerahi bakat seni yang hasil karyanya bisa untuk menopang kebutuhan sehari-hari.
Sinar matahari mulai menghangatkan tiap sudut perkampungan di lereng Pegunungan Wilis.
Tidak jauh dari Puncak Liman, ada seorang laki-laki lanjut usia yang baru saja membuka mata dari lelap.
Tidur semalaman. Sabar, begitu sapaannya. Saatnya Sabar membersihkan rumah.
Sapu dipegangnya dengan cara dikaitkan di antara lengan dan tulang rusuk samping. Iya, Sabar.
Adalah penyandang disabilitas daksa. Laki-laki asal Pulung, Ponorogo, Jawa Timur ini terlahir tidak memiliki tangan.
Tangan kanan dan kirinya sebatas tulang lengan yang tumbuh sempurna.
Bapak tinggal di sini menumpang ya, Pak, ya?
Tinggal di sini sudah berapa tahun?
Udah 1,5 tahun.
1,5 tahun. Sebelumnya tinggal di mana, Pak?
Diasuh oleh.
Saya kan berasal dari
Lahir saya di Munggung.
Desa Munggung, Kecamatan Pulung.
Terus tahun 2013 saya pindah ke sini.
Diasuh oleh adik saya.
Sebab orang tua saya sudah meninggal semua.
Sabar adalah pribadi yang legowo.
Pria yang memiliki kelainan kongenital ini pun mengurungkan niat.
Melakukan operasi penyambungan.
Alasannya, ia khawatir tangan baru akan menyulitkan dirinya untuk beraktivitas.
Memang sudah pernah ingin apa?
Ada keputusan untuk operasi sambung tangan yang tadi.
atau gimana pak
Itu kan yang punya rencana nih itu kan di Solo itu loh. Iya.
Di Solo itu kan.
Banyak orang mencari sambungan.
Terus saya kan.
Menyelidiki orang yang sudah disambung-sambung itu.
Kan saya tanya, itu kekuatannya.
Terus saya nggak mau. Gitu.
Memiliki kekurangan fisik bukan berarti tidak mampu.
Untuk tetap hidup, Sabar harus mandiri.
Ditambah laki-laki 64 tahun ini tidak pernah memiliki istri dan anak.
Hidup seorang diri dengan kondisi cacat bawaan.
Bagi Sabar, jawabannya adalah optimistis.
Ia bisa menjalankan hari-hari layaknya orang dengan fisik sempurna.
Dari kecil sampai sekarang kan tangannya kan kondisinya seperti ini ya.
Pernah ada rasa-rasa berbeda atau ngerasa apa ya, sendiri gitu?
Atau mungkin sedih gitu.
Perasaan saya kan di dunia ini saya ini merasa sendiri.
Nah, cacat sendiri.
Tidak ada orang saya cacat seperti saya gitu.
Terus apalagi Pak yang membangkitkan semangat Bapak, saya harus bisa sendiri, saya harus bisa mandiri, itu apa Pak?
Kan saya ini sedikit demi sedikit, saya ini kan punya keterampilan.
Ya, tujuan saya kan kalau saya.
Masih bisa bekerja.
Itu tujuan saya.
Keinginan saya kan tidak gumantung kepada saudara gitu.
Ingin mandiri itu.
Saya dan tidak punya rasa kok saya ini kok jadi orang tidak sama dengan teman-teman.
Itu enggak pernah.
Itu kan takdir.
Jadi saya terima apa adanya.
Yang penting saya makan bisa sendiri.
Ndak disuapi oleh orang lain.
Itu saja sudah terima kasih saya.
Rampung merapikan rumah, Sabar mulai bergerak ke kebun.
Ia membawa cangkul dan arit sendiri.
Alat pertanian ini digunakan untuk membuat.
Bedengan lahan yang akan ditanam.
Bibit jagung. Sebagai imbalan hasil keringatnya, Sabar tidak langsung mendapatkan rupiah saat itu.
Juga. Namun penghasilannya didapat dari sistem bagi hasil panen. Sabar juga mahir menggunakan.
Arit saat mengambil daun singkong untuk pakan kelinci miliknya. Pekerjaan Sabar belum selesai.
Laki-laki lanjut usia ini kembali berjalan ke kebun yang lain untuk mengambil bambu. Setelah.
Terpotong, bambu kemudian dibawa di atas pundaknya menuju rumah. Pekerjaan yang jelas tidak ringan.
Sekalipun untuk orang bertubuh lengkap. Namun bagi Sabar, kerja keras adalah guru terbaik yang
Mengajarkannya untuk terus berjuang.
Berjuang lebih kuat untuk melawan keterbatasan. Karena saya ini kalau bikin begini itu nyantai.
Kan tidak ada yang sulit. Kalau merasa kesal atau lelah, berhenti. Tinggal yang lain. Gitu. Biar tidak acak-acakan.
Sesampainya di rumah, Sabar lanjut memotong bambu menjadi ukuran lebih kecil.
Sabar memanfaatkan jari-jari kakinya untuk mencengkram gagang gergaji. Bambu ini akan
Sabar Buat menjadi bonang alat musik pukul dalam set gamelan.
Di balik keterbatasan fisiknya, Sabar memiliki talenta seni. Kecintaannya.
Pada musik tradisional juga membuatnya mahir dalam memainkan bonang bambu sebagai alunan dalam.

Bahkan dicintai oleh orang normal sekalipun.
Sabar juga memiliki bakat di bidang seni rupa.
Sejak kecil, laki-laki berusia senja ini juga mengaku lihai.
Menggambar dengan cat yang dibuat dengan kakinya.
Favoritnya saat ini adalah melukis tokoh-tokoh pewayangan.
Seperti Werkudara dan Punokawan. Iya.
Namun jika kebanyakan lukisan menggunakan media kanvas.
Hasil karya Sabar dibuat di atas lembaran triplek.
Alasannya, harga papan tipis ini diakui lebih ekonomis.
Peralatan untuk melukis itu apa aja, Pak, yang Pak Sabar? Yang terutama cat. Cat ini ya, Pak? Ya. Cat minyak. Kedua.
Oh. Itu apa?
Puas.
Ini kuasnya beda ya Pak sama yang kuas-kuas biasa. Ya, beda,
Itu namanya stik kalau di sini. Stik.
Buat mancing ya, Johan.
Kok pakainya ini, Pak?
Nggak pakai yang kuas biasa.
Itu kalau benangnya ini kan lebih awet, lebih baik, nggak cepat.
Oke, nggak cepat lepas-lepas.
Terus apa lagi Pak bahan-bahannya Pak yang biasa?
Kedua ya bahan itu.
Nggak pakai kanvas memang ya, Pak? Ya.
Kalau bisa ya lebih baik.
Kalau sudah nantinya bisa beli kanvas ya catnya ya lain.
Saat melukis, Sabar seakan mengabaikan kondisi fisiknya.
Ia melakoni hobinya dengan hati bahagia.
Karena tiap goresan dinilai mampu mewakili perasaannya.
Selain untuk menuangkan kreativitas, ia juga mendapatkan penghasilan dari hasil karyanya.
Namun keberuntungan belum sepenuhnya menghampiri Sabar.
Yang mengenal karya lukisannya baru sebatas tempat tinggalnya saja.
Padahal ia berharap lukisannya bisa dikenal oleh banyak orang.
Saat ini Sabar akan melukis jika ada pesanan saja.
Harga jual lukisannya di kisaran Rp100.000.
Jumlah uang yang tidak seberapa untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari ke depan.
Ada kesulitan tersendiri gitu nggak, Pak?
Saat melukis, apa Pak biasanya Pak yang dirasakan?
Bagian-bagian apa, saat membentuk apa.
Kalau lebih ngati-ngati itu kan yang paling kecil.
Kalau lainnya ya.
Karena saya ini kalau bikin begini itu nyantai.
Kan tidak ada yang sulit.
Kalau merasa kesal atau lelah.
Tinggal yang lain.
Biar tidak.
Seni bukan tentang oleh siapa, tetapi soal karya.
Meski tangan tak bisa memegang.
Namun selalu ada kemauan hati untuk memacu sabar.
Meraih mimpi yang lebih tinggi.
Meski kerap dipandang sebelah mata oleh sebagian orang,
Namun bagi Sabar, tidak ada yang tidak mungkin selama ia mau berusaha.

apa ini itu terjadi
Lalu, tim Berbuat Baik datang ke rumah Parmi di Bantul, Yogyakarta.
Parmi adalah salah satu dari korban gempa bumi Jogja yang terjadi pada 2006 lalu.
Dan saat ini kondisi tubuh Parmi mengalami kelumpuhan.
Tim Berbuat Baik kembali datang ke rumah Parmi untuk memberikan donasi.
Dan dari hasil donasi tersebut dimanfaatkan untuk perbaikan rumah dan juga untuk membuka usaha.
Mei 2006, gempa bumi tektonik bermagnitudo 5,9 meluluh lantahkan Yogyakarta dan sekitarnya.
Bencana alam tersebut menyisakan duka yang hingga kini masih membekas.
Parmi adalah salah satu korban selamat yang masih berjuang melawan sisa luka musibah tersebut.
Ia masih mengingat jelas kejadian traumatis yang dialaminya 17 tahun silam. Begitu prek kena apa tembok, terus saya keduduk, terus saya lihat itu apa goyang-goyang seperti mau ngeruntuhin saya, terus langsung saya geser, masih.
Sadar saya sambil ngucap Allahu Akbar, innalillahi langsung. Pokoknya ngucapnya cuman sebatas bisa keluar.
Entah itu salah atau benar, saya langsung cuma bilang Allahu Akbar, Allahu Akbar, innalillahi langsung.
Saya narik ke bawah meja yang dulu untuk belajar waktu saya masih sekolah itu.
Tertimpa reruntuhan bangunan.
Akibat goncangan gempa.
Parmi kini menderita penggumpalan darah pada otak.
Saraf tangan, kaki.
Serta daya indera penglihatan dan pendengarannya.
Kondisi malang ini tidak membuat Parmi menyerah.
Perlahan ia menata hidup meski harus berjibaku di atas kursi roda.
Ngatijem selalu menjadi pemantik semangat Parmi.
Namun di usianya yang kini kepala delapan.
Sang ibu tidak lagi kuat seperti dulu.
Sementara ayah Parmi sudah meninggal sejak lama.
Parmi dan Ngatijem tinggal di Dusun Ciret.
Desa Triharjo, Kecamatan Pandak, Bantul, Yogyakarta.
Di rumah bantuan pemerintah ini,
Parmi juga memproduksi emping melinjo.
Sayangnya, dalam sehari jumlah produksi empingnya tidak banyak.
Sekitar 250 gram saja.
Sebab tangan dan kaki Parmi tak lagi mampu ia kuasai sepenuhnya.
Sebelum pandemi COVID-19.
Parmi dan Ngatijem biasa berkeliling untuk mengantarkan emping.
Namun karena kondisi kesehatan Ngatijem menurun.
Kini Parmi hanya mengandalkan pembeli yang datang ke rumahnya.
Selain penghasilan yang tidak pasti.
Proses pembuatan emping tergolong makan waktu.
Untuk mengumpulkan lebih banyak rupiah.
Parmi juga menjual jenis keripik.

Parmi berharap dirinya bisa kembali sehat seperti dulu.
Namun ia mengaku satu tahun belakangan kesehatannya menurun.
Namun Parmi tidak mau patah arang.
Ada sosok mulia, Ngatijem, yang selalu ingin ia bahagiakan.
Dulu aku rasakan cuman kaki aja.
Terus tangannya satu, satu, satu gitu.
Terus satu tahun terakhir ini.
Ini sulit untuk digerakkan.
Tapi walaupun seperti ini.
Saya masih punya tanggung jawab.
Kalau saya mau bikin lempeng.
Saya sendiri udah nggak kuat.
Tapi kalau Simbo yang harus kerja.
Saya merasa kasihan.
Makanya saya berusaha, tetap berusaha mencari solusi.
Apa sekiranya yang saya masih bisa dapat saya lakukan.
Agar saya masih bisa untuk menghidupi simbokku.
Karena simbokku juga sudah lanjut usia.
Dan sering juga sakit-sakitan gitu.
Tidak ada hal yang lebih berharga dari cinta dan perhatian Ngatijem.
Namun kepedulian sahabat baik turut menoreh semangatnya untuk terus melanjutkan hidup.
Siang ini, tim Berbuat Baik menyerahkan donasi sepenuhnya.
Dari para sahabat baik.
Kalau dari Berbuat Baik itu biasanya ngasih bantuan itu dalam bentuk termin.
Nah, biasanya tuh kita dilihat by request dari penerima donasinya juga.
Jadi dilihat juga kebutuhannya apa.
Nah, untuk kasusnya Ibu Parmi ini.
Memang kebutuhannya itu kan membenahi rumahnya.
Terus menambah merenovasi MCK atau WC.
Lalu menambah untuk kolam ikan ini gitu.
Sama sisanya buat modal.
Modal usahanya Bu Parmi juga.
Harapannya sih semoga dengan apa yang sudah diberikan oleh Sahabat Baik.
Kepada Bu Parmi sama Simbo.
Berguna bagi ke depannya.
Dan semoga insya Allah menjadikan kehidupan mereka lebih baik.
Sebagian donasi, Parmi manfaatkan untuk membangun toilet baru.
Yang menjadi prioritas Parmi.
Termasuk di bagian klosetnya.
Kloset jongkok. Saya kesulitan ini.
Karena yang ini makin melemah.
Melemah per minggu per minggunya itu makin melemah.
Seperti halnya tangan saya ini.
Bantuan dari Sahabat Baik juga Parmi gunakan untuk budidaya ikan lele.
Yang ia bangun tepat di samping rumahnya.
Kolam berukuran 4 x 3 meter saat ini menampung ratusan lele.
Yang masih berusia 1,5 bulan.
Ikan lele siap panen saat usia 4 bulan.
Kalau bikin empeng, saya rasa itu.
Karena saya itu ternyata.
Atau apa kemarin lupa.
Yang dijelaskan sama dokter.
Jadi saya pikir.
Kalau saya bikin.
Olahan ikan terus di.
Saya rasa itu lebih.
Lebih mudah untuk.
Tapi untuk penjualannya.
Saya juga belum tahu nantinya gimana.
Donasi dari sahabat baik juga dimanfaatkan Parmi untuk memperbaiki teras rumah.
Juga menambahkan kanopi.
Tepat di tempat pembuatan emping.
Atap bening ini dipasang untuk mendukung pekerjaan Parmi.
Saat cuaca tidak mendukung.
Kan kalau saya bikin emping itu kalau hujan.
Walaupun kondisi seperti ini.
Langsung buru-buru naik.
Di sini nggak pakai atap.
Jadi ini sangat bermanfaat sekali.
Dari sahabat-sahabat baik semua.
Saya kalau pas.
Di saat hujan.
Kepanasan saya tidak harus.
tapi saya akan membeli
Tidak ada kekurangan yang dapat menghalangi perjuangan.
Ketulusan membahagiakan orang tua.
Membuat tangan dan kaki yang lemah.
Berganti menjadi lebih kuat.
Sekarang cuma 70, jadi 30.